Murad gitu loh.
Saya muji, bukan ngeledek, jangan marah.
Apa Krisdayanti?
Kamu mah kampungan, Krisdayanti itu istilah gaul.
Artinya hati-hati di jalan.
Hati-hati di jalan mah bukan Krisdayanti.
Sekarang Kang Gobang datangnya suka siang.
Ya, namanya udah jadi bos.
Rayam, rayam, rayam. Rayam, rayam, rayam, rayam.
Ayo. Kamu bener.
Kang Gobang.
kamu bener soal kang obang
Lagi merasa kehilangan.
Bukan kehilangan apa.
Tapi kehilangan siapa?
Teman kerja anaknya almarhum Kang Bahar.
Saya ditelepon Kang Murad.
Saya disuruh cari siapa copetnya.
Dia perempuan hebat.
Kak Uyan suka sama dia?
Terus sekarang kalian lagi patah hati?
Bukan patah hati.
Saya udah gak nyopet.
Tapi udah beberapa kali ditanya kalau ada yang kecopetan.
Terus saya yang harus tanggung jawab.
Kenapa nggak langsung Saeb yang ditanya?
Kenapa nggak langsung Saeb yang dicari?
Kenapa bukan Ubed?
Tadi katanya nggak lama.
kamu gak usah kaya gitu
Kan kita udah dapet cilok gratis buat tugas nungguin gerobaknya Om Ubed.
Saya nyesal pernah jadi copet.
Udah mah gak berhasil jadi orang kaya.
Udah gak jadi copet lagi juga.
Tetap aja dianggap masih copet.
Gak usah nyesel.
Nanti juga ada gantinya.
Jarang yang komplit seperti Kinanti.
Kalau yang cuma cantik aja.
Gerobaknya ada yang nunggu.
Gak apa-apa ditinggal lama.
Iya nih, sebel.
Tadi bilangnya sebentar.
Kita tinggal aja yuk.
Kamu punya pacar?
Gak apa-apa, cuma mau tahu aja.
Udah mau sore, pulang yuk.
Ini seperti gerobak yang dulu kita curi.
Tapi nggak jadi.
Terus kita kembaliin lagi.
Dulu kita kembaliin.
Karena kita khawatir yang punya gerobak ini.
Ada hubungan sama keluarga Kang Bahar.
Sekarang mah saya yakin gak akan ada hubungannya.
Kalau ternyata ada hubungannya?
Ya tinggal kita kembaliin aja.
Seperti HP temannya anak Kang Bahar.
Hari ini bisa ketemu? Enggak.
Kang, bisa ketemunya kapan?
Itu gerobak Ubed bukan?
Kenapa bukan Ubed yang bawa?
Ubed, gerobak kamu ada?
Enggak, justru saya mau ngasih tahu kamu.
Gerobak kamu dibawa sama orang lain.
Bapak-bapak dua orang.
Kita pernah jadi copet.
Jadi orang jahat.
Sekarang udah berhenti jadi copet.
Tapi masih ada aja orang yang anggap kita orang jahat.
Sekarang kita punya kesempatan buat jadi pahlawan.
Mudah-mudahan gak kesiangan.
Atau kalau saya terangin.
Ribu itu berapa?
Kalau uangnya seribuan, berarti uangnya ada lima.
Maksud saya, ciloknya dikasih berapa?
Ambil aja sendiri, bebas.
ntar ke panggil
Kenangan.
Hp kamu.
apanya bekerja baji harusnya
Udah ketemu, Kang?
Terima kasih, Kang.
Murad gitu loh.
Apa Krisdayanti?
Kamu mah kampungan.
Krisdayanti itu istilah gaul.
Artinya hati-hati di jalan.
Hati-hati di jalan mah bukan Krisdayanti.
Tapi Titi DJ.
Mau marah lagi?
Akhirnya kita punya pekerjaan yang bukan nodong.
Bebas ambil sendiri.
Kang boleh minta tolong?
Gerobak cilok teman saya dicuri.
Ini pencurinya yang difoto sama saya.
Bebas ambil sendiri.
Ribu bebas ambil sendiri.
Kamu mencuri gerobak cilok?
Nanti gerobak ciloknya dikembaliin.